Semoga juga ini memberikan efek jera bagi tentu para anggota geng motor ya.
Yang sekarang ini banyak meresahkan warga.
Kalau kita lihat ceritanya di media sosial misalnya ada banyak foto-foto tersebar.
Dan sangat menyeramkan ya bagaimana para geng motor ini yang disebut orang adalah begal.
Ya, bisa dengan seenaknya, semudah itu menyiksa atau juga memberikan apa namanya.
Ya, hal-hal yang sangat di luar akal kita, sadis lah ya. Sadis begitu ya.
Dan juga ada banyak korbannya, tapi tidak perlu takut berlebihan juga ya.
Karena pihak kepolisian juga sudah mulai bertindak untuk memberantas aksi begal.
Ataupun juga geng motor, meskipun memang Anda sempat melihat juga di media sosial beberapa berita.
Beberapa imbauan juga, tapi Anda harus teliti dulu itu hoax atau memang fakta yang terjadi di lapangan.
Karena di dunia maya, di media sosial ataupun di media online, semuanya bisa terjadi.
Nah, bicara tentang media online, ini juga satu hal yang sangat memprihatinkan.
Jadi polisi menangkap seorang pemilik website yang mengunggah foto-foto pornografi anak di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Penangkapan pelaku dilakukan setelah kepolisian Jerman melaporkan temuan adanya penyebaran foto pornografi anak.
Yang ternyata pelanggannya hingga mancanegara.
Modus pelaku Irwan Setiawan, 37 tahun, adalah mengambil foto-foto porno di internet.
Dan mengunggah kembali foto-foto tersebut di situsnya.
Cara itu ternyata menarik perhatian sejumlah pengguna internet.
Dan pelaku mirisnya ini mendapatkan keuntungan dengan banyaknya iklan yang masuk ke situsnya.
Foto porno yang diunggah semuanya wanita dan dengan usia mulai dari 15 tahun.
Penikmat situs porno pelaku ternyata hingga ke mancanegara.
Kasus ini terungkap setelah kepolisian Jerman berhasil mendeteksi situs milik pelaku.
Dan kemudian melaporkannya.
Hingga kini masih diselidiki apakah pelaku hanya sekedar mengunggah foto porno.
Atau juga terjadi kasus perdagangan manusia dan anak.
Wanita dan anak-anak.
Kemudian ini ditaruh di website yang didesain oleh yang bersangkutan.
Lalu website ini dapat diakses oleh
Nah, dari sinilah dia mendapatkan duit.
Semakin banyak orang yang mengunjungi website ini.
Maka semakin banyak pula profit yang dia dapatkan.